Itu teh, teteh sekarang umurnya berapa tahun?
Emangnya kenapa sih?
Teteh udah punya pacar apa belum?
Ih, apaan sih?
Iya, belum atuh.
Laki-laki ideal Teteh yang kayak apa?
Mau tahu aja apa mau tahu banget?
Lo harus bikin lagi brosur yang bagus.
Jangan ngandelin yang fotokopian kayak yang dibikin sama laki elu.
Tapi Tati gak punya duit, Mak.
Kata Pak Sopian, Bu Nur aja sampai habis 500.000 buat bikin brosurnya.
Iya, kata Bang Ojek juga mahal banget.
Ya udah deh.
Ntar mak pinjemin duit ya.
Tapi ntar kalau udah punya duit, balikin.
Yaudah kalau gitu Tati pamit dulu ya, Mak.
Eh, ntar dulu, mau ke mana buru-buru?
Temenin emak dulu nyuci.
Jemur, setrika, ya.
Mak minta ditemenin apa dibantuin sih, Mak?
Bantu bikin kue.
Oh iya, di rumah emak.
Ya, nanti abis beres-beres rumah sebentar, Surti langsung ke sana, ke rumah.
Mak.

Bye.
Udah lo tanyain.
Udah, umur Teh Ani.
Memangnya ada apakah, Bos?
Lo kagak mau gua suruh.
Umur Teh Ani sekarang 25 tahun.
Gua kagak minta lo nanyain umur Ani.
Gua cuma mau tahu dia udah punya calon apa belum.
Terus cowok idaman Ani kayak apa?
Kata Teh Ani, cowok idamannya cowok yang baik sama yang bertanggung jawab.
Lu boleh pergi.
Gimana jadinya, Tis? Udah belum beli makanannya?
Kata Ojak, hidangannya yang sederhana aja, Pak.
Pakai ayam goreng, tempe, tahu, lalap sama sambal.
Ah, nggak mau bapak mah kalau makanannya cuma itu aja, Tis.
Masa menjamu tamu hidangannya cuma itu aja.
Itu mah sama tuh kayak di kampung kita, Tis.
Terus pengennya makanan apa tuh, Pak?
Beli aja ke restoran Padang.
Soalnya si Atang itu senangnya masakan Padang.
Beli rendang, terus gulai ayam, terus gulai cincang daging, sama goreng paru.
Entis nggak punya uang atuh, Pak, kalau buat beli rendang, gulai ayam, gulai cincang daging, sama goreng paruma.
Kalau kamu nggak punya uang, renangnya nggak usah atuh.
Masih mahal atuh, Pak.
Ya terserah kamu aja, Tis.
Kalau nggak jadi juga nggak apa-apa.
Paling bapak yang jadi malu.
Pak, entis ngojek dulu ya.
Siapa tahu ada rejeki.
Buat beli masakan Padang, Tis.
Menurut lo, lelaki yang baik dan bertanggung jawab kayak gimana?
Maaf, Bos, saya tidak tahu.
Biar lu banyak tahu.
Bisa jawab pertanyaan gua.
Saya kan sibuk jaga motor.
Jadi lu nyalahin gua.
Maksud saya tidak seperti itu, Bos.
Mau berangkat kerja, Kang?
Yang kencang ngitungnya, gua kagak dengar. Baiklah, Bos. 18, 19, 20. Ulang dari awal. Ampun, Bos.
Boleh minjem uangnya enggak?
Kebetulan saya juga nggak punya uang.
Memang buat apa, Kang?
Mau beli makanan, Kang.
Buat ngejamu orang sekampung saya.
Yang mau datang.